RT 3 RW 3 Kelurahan Cilangkap, Cipayung, Jakarta Timur ini menjadi wilayah yang telah menerapkan minor.
Lockdown sejak 16 Mei 2021 lalu. Dan hingga saat ini juga petugas maupun Satgas masih terus
Memonitor ketat warga di wilayah ini karena memang sempat ratusan warganya terinfeksi.
COVID-19 yang diduga akibat aktivitas silaturahmi dan halal bihalal ketika Lebaran kemarin.
Ada warga yang dirawat di RS Darurat Wisma Atlet RSUD Pasar Minggu, namun banyak pula yang memilih.
Untuk isolasi mandiri di rumah. Dan di wilayah ini, tempat ibadah dan juga pusat perbelanjaan.
Banyak yang ditutup sementara dan juga bahkan di gang-gang rumah warga pun dipalang sebagai
Tanda sedang lockdown sementara dan juga tanda dilarang untuk mobilisasi.
Ada inisiasi untuk melakukan micro lockdown ini, respon dari masyarakat seperti apa, Pak?
Ya, masyarakat ikutin saja karena memang suasana seperti ini, karena itu diadakan.
Swab massal di lingkungan aja masyarakat sudah melihat bahwa kita serius,
Menangani ini bukan main-main karena memang situasinya juga seperti itu. Keberadaan dapur
Umum menjadi sangat vital di tengah ke wilayah yang melakukan minor lockdown, di mana petugas dan juga
Warga sekitar yang dipantau terus kesehatannya membuat makanan untuk diberikan kepada keluarga yang
Melakukan isolasi mandiri pada pagi, siang, dan sore. Nah, makanan-makanan yang dibuat di sini itu nanti
Akan didistribusikan ke rumah-rumah warga dengan diketuk pintu dan ditempatkan di depan rumahnya.
Tidak hanya Jakarta, wilayah Kudus, Jawa Tengah juga menerapkan kebijakan minor lockdown karena
Tingginya kasus positif di sana. Bahkan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyebut
Kejadian di Kudus luar biasa dan harus segera ditindaklanjuti agar tidak menyebar ke wilayah lain.